Kemarin sampai dengan pukul 12.00 tanggal 17 sudah kami laporkan ke masyarakat semuanya bahwa total kasus kita adalah 100.
Pada perkembangannya tanggal 17 setelah pukul 12.00 sampai dengan tanggal 18.00 ada beberapa penambahan yang cukup signifikan yang kami rincikan sebagai berikut.
Di Provinsi Banten kita menemukan lagi 4 kasus positif. Di Daerah Istimewa Yogyakarta kita menemukan satu lagi kasus positif.
DKI Jakarta kita temukan lagi 30 kasus positif, Jawa Barat kita temukan 12 kasus positif, Jawa Tengah 2 kasus positif.
Sumatera Utara 1 kasus positif.
Lampung 1 kasus positif, Riau 1 kasus positif, Kalimantan Timur 1 kasus positif.
Kemudian dari proses penyelidikan epidemiologi yang kita lakukan dan kemudian kemandirian yang bersangkutan.
Jadi ini bukan pasien rumah sakit yang datang dan kemudian kita periksa, kita temukan ada 2 kasus positif.
Sehingga pada periode
Maret pukul 12 sampai 18 Maret pukul 12 ada penambahan sebanyak 55 kasus positif.
Sehingga total keseluruhan sampai dengan sekarang, sampai dengan kami melaporkan data pada pukul 12.00 hari ini adalah 227 kasus positif.
Kemudian jumlah kasus yang sudah menjadi negatif.
Sudah sembuh dan bisa dipulangkan.
Secara akumulatif kita laporkan adalah 11 kasus bisa dipulangkan.
Rinciannya adalah satu kasus dari Banten, sudah bisa pulang.
Kemudian Jakarta 9 kasus, kemudian dari Jawa Barat 1 kasus.
Akumulatif kasus meninggal sampai dengan tanggal 18 Maret pukul
12 sebagai berikut. Untuk Provinsi Bali ada satu yang meninggal.
Provinsi Banten ada satu yang meninggal.
DKI Jakarta ada 12 yang meninggal.
Jawa Barat ada 1 yang meninggal.
Jawa Tengah ada 2 kasus yang meninggal.
Jawa Timur ada satu kasus yang meninggal.
Sumatera Utara ada satu kasus yang meninggal.
Sehingga total kasus yang meninggal keseluruhan adalah